Dalam proses evakuasi korban, saudara, petugas sempat mengalami kendala lantaran posisi jenazah yang terjepit di ruang kokpit.
Para petugas pun harus melakukan pemotongan material pesawat.
Selama proses evakuasi, area jatuhnya pesawat disterilisasi oleh petugas dengan menggunakan terpal dan memasang garis polisi.
Dalam kecelakaan ini, satu dari tiga penumpang terlempar keluar saat pesawat mengalami kecelakaan.
Penyebab kecelakaan kini masih diselidiki.
Terjadi kecelakaan pesawat Indonesia Flying Club yang dari Pondok Cabe mengalami kecelakaan di wilayah BSD Serpong ini pada pukul 14.00 WIB.
Untuk kita sampaikan bahwa korban yang meninggal dunia ada 3 orang, ya, dari pilot, kopilot, termasuk engineer-nya. Ya.
Sekarang tiga jenazah tersebut dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati Polri untuk melaksanakan identifikasi.
Untuk sekarang kita serahkan kepada KNKT untuk melaksanakan identifikasi tentang kejadian kecelakaan tersebut.
Ketiga jenazah korban akibat jatuhnya pesawat latih di kawasan BSD kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi.
Menurut informasi yang kami terima, Saudara, identitas para korban ini diketahui yakni Kapten Pulu Darmawan.
Kopilot Kapten Suwanda dan Engineer Farid Ahmad.
Jati nantinya juga akan membuka posko antemortem dan postmortem apabila ada pihak keluarga yang tiba untuk proses identifikasi jenazah.
Rekan-rekan DVI Mabes Polri saat ini sedang bekerja, termasuk Inafis daripada Bareskrim Polri.
Berarti artinya identifikasi sudah dimulai ya, Pak?
Sudah dimulai, jadi untuk pemeriksaan luar saja sambil menunggu persetujuan keluarga.
Akan dilakukan otopsi atau pemeriksaan dalam.
Itu koordinasi daripada penyidik kepada keluarga.